Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini saya akan mengajak Anda mencari menu berbuka di kota Bojonegoro.
Ya, bakso isi keju atau telur mungkin sudah biasa.
Namun apa jadinya jika bakso dikombinasikan dengan kurma?
Sebuah warung di Kabupaten Bojonegoro menawarkan bakso unik berisi kurma.
Manis dan legitnya buah khas Timur Tengah ini menambah lezatnya cita rasa bakso yang biasanya hanya gurih dan pedas.
Penasaran seperti apa bentuk kuliner inovatif ini? Berikut liputannya.
Warung bakso Pita Pitu milik Eva Embun di Kelurahan Banjarejo, Kabupaten Bojonegoro inilah yang menyajikan bakso kurma.
Meski tergolong baru, namun bakso isi buah kurma cukup diminati konsumen.
Manis legitnya buah khas Timur Tengah ini mampu menambah kelezatan cita rasa bakso yang biasanya hanya gurih dan pedas.
Rasanya enak, ada manis-manisnya gimana gitu.
Apalagi ini menjelang bulan puasa.
Ya, cocok sekali buat berbuka puasa.
Tahu bakso ini dari mana, Mbak?
Tahu bakso ini ya dari postingan kadang teman-teman itu.
Memposting ada bakso aneh rasanya gini gini gini.
Penggabungan bakso dan kurma ini terinspirasi dari kebiasaan umat muslim yang kerap mengkonsumsi buah kurma pada saat buka puasa.
Selain itu, sebentar lagi memasuki bulan Ramadan yang identik dengan buah kurma.
Bakso kurma itu karena kita memang menggabungkan.
Ide dari sunnah Rasul kalau berbuka dengan yang manis ya.
Maka dari itu kita mempersiapkan momen Ramadan itu dengan menjadikan bakso kurma sebagai bakso andalan kita saat bulan puasa nanti.
Sesuai dengan momen kemunculan buah kurma, menu bakso seharga Rp12.000 per porsi ini akan dipertahankan hingga Lebaran berakhir.